Bahlil Lahadalia membantah jika Presiden Joko Widodo ikut dalam pembahasan pembentukan kabinet pemerintahan selanjutnya.
Meski Bahlil tak menutup kemungkinan soal Jokowi jadi penasihat presiden terpilih.
Menurut Bahlil, menunjuk menteri merupakan hak prerogatif presiden terpilih.
Sehingga Jokowi sebagai presiden dua periode tak mungkin ikut campur dalam pembentukan kabinet Prabowo Gibran.
Meski demikian, Bahlil tak menutup kemungkinan Jokowi menjabat sebagai penasihat khusus presiden terpilih selama tidak menyalahi konstitusi.
Bukan hak prerogatif presiden terpilih. Karena Presiden Jokowi itu memberikan, Bapak Presiden Jokowi ini kan sudah dua kali menjadi presiden, tahu mana hak prerogatif presiden terpilih dan mana yang bukan.
Semua kemungkinan itu kan bisa terjadi.
Ya, namanya kemungkinan kan semua terjadi selama dalam kerangka konstitusional.